Makanya di tengah cuaca yang kalau bisa dibilang ekstrim ini kita semua harus waspada.
Kalau tidak perlu keluar rumah ya tidak usah gitu.
Misalnya lebih banyak aktivitas di tempat tempat yang aman.
Jadi waspada terkait dengan hal-hal atau cuaca-cuaca yang bisa saja merugikan atau mengancam keselamatan kita.
Seperti akibat peristiwa ini, akibat menonton pertandingan sepak bola saat hujan badai.
Ada 8 orang warga dan panitia kompetisi yang tersambar petir di Bogor, Jawa Barat.
Bahkan satu korbannya tewas terbakar.
Di Lamongan, Jawa Timur, satu orang tewas dan tiga orang terluka akibat sambaran petir ini saat kejadian.
Keempat korban tengah berteduh di gubuk area permakaman usai menggali liang lahat.
Istri korban tak bisa menyembunyikan kesedihan saat menghadiri pemakaman suaminya di TPU Semplak,
Gang Walet, Kecamatan Bogor Barat, Kota Bogor, Jawa Barat, Minggu pagi.
Suami korban yang bernama Ukar tewas terbakar lantaran tersambar petir.
Saat menonton pertandingan bola di lapangan Walet pada Sabtu sore lalu.
Selain Ukar, 7 warga dan panitia yang tengah menonton juga ikut tersambar petir hingga mengalami luka.
Ketujuhnya rata-rata mengalami luka memar dan bengkak di bagian kaki.
Sebelumnya, warga sempat berteduh di bawah saung dan pohon saat pertandingan Guns Cup ditunda karena hujan badai.
Naas, saat pertandingan dilanjutkan usai hujan meredah,
Petir langsung menyambar sebuah pohon hingga membuat warga di bawahnya terpental.
Sementara batang.
Pohon yang tersambar juga patah di bagian dahan serta pecah dengan kulit pohon mengelupas.
Saya mah cuman berdua sama ponakan.
Begitu kena langsung balik badan.
Saya juga nggak sadar jatuh.
Saya juga nggak sadar jatuh itu.
Ini juga masih pada budak nih, perasaan gitu.
Bogor, sambaran petir juga memakan korban di Lamongan, Jawa Timur.
Dikutip dari detik.com,
Empat orang yang sedang menggali makam tersambar petir.
Korban tewas bernama Khamim.
Sedangkan tiga lainnya mengalami luka bakar dan memar.
Saat kejadian, keempat korban tengah berteduh di gubuk tempat penyimpanan keranda mayat.
Tidak jauh dari area pemakaman.
Namun, gubuk tersebut malah tersambar petir.
Bantu pulihkan stamina dan pelihara kesehatan tubuhku.
Dengan multivitamin, ekstrak ginseng, beta karoten, dan mineral.
Bioformula, kerja-kerja terus maju.